3 juta dosis vaksin Sinovac telah tiba di tanah air dalam dua kali pengiriman.
Yang pertama pada 6 Desember 2020 sebanyak 1,2 juta dosis.
Dan pada 31 Desember 2020 sebanyak 1,8 juta dosis.
Kesemua dosis ini sudah mulai terdistribusikan ke seluruh wilayah di tanah air.
Sejak 4 Januari 2020.
Lantas seperti apa persiapan vaksinasi massal COVID-19 ini di Indonesia?
Dinas Kesehatan Provinsi Sumatera Utara telah melatih 1.500 vaksinator.
Yang akan menyuntikkan vaksin COVID-19 Sinovac kepada 20.000 tenaga kesehatan.
Yang telah mendapat pemberitahuan lewat layanan pesan singkat.
Dan terdaftar di situs pedulilindungi.id yang berada di 33 kabupaten kota se-Sumatera Utara.
Sementara 115 rumah sakit di Jawa Timur menyatakan siap menggelar vaksinasi COVID-19 secara massal.
Setelah lebih dari 77.600 vaksin Sinovac tiba di Surabaya pada 4 Januari 2021.
Per 6 Januari 2020.
Jawa Timur memiliki 2.400 vaksinator tersertifikasi untuk melakukan penyuntikan vaksin.
Tak hanya itu, Dinas Kesehatan Jatim menyebut ada 1.800 cold chain atau rantai pendingin.
Untuk menyimpan vaksin yang tersebar di 38 kabupaten kota.
Kementerian Kesehatan RI sebelumnya pada 31 Desember 2020 yang lalu.
Telah mengirimkan pemberitahuan berupa SMS Blast serentak kepada tenaga kesehatan.
Sebagai kelompok prioritas penerima vaksin.

Mereka yang menerima pemberitahuan ini wajib hukumnya mengikuti program vaksinasi COVID.
Untuk diberikan vaksinnya, saya akan diberikan di instansi tempat saya bekerja.
Kemudian setelah diberikannya vaksin, apa yang akan dilakukan? Kami tetap akan melakukan pelayanan kesehatan.
Sesuai dengan protokol kesehatan dan alat pelindung diri.
Saya sendiri sejujurnya saya siap. Ya, saya sangat mendukung apa yang dicanangkan oleh pemerintah.
Karena saya percaya bahwa apa yang dicanangkan pemerintah artinya salah satu rencana atau kegiatan.
Untuk memutuskan tali rantai penularan COVID.
Ketua Harian MUI Bidang Fatwa Asrorunia menyatakan proses sertifikasi vaksin Sinovac dinyatakan halal.
Setelah mendengarkan keterangan dari tim auditor yang sudah memeriksa proses pembuatan vaksin Sinovac.
MUI akan menunggu hasil evaluasi BPOM terkait aspek keamanan dan efektivitas vaksin Sinovac.
Terkait dengan aspek kehalalan, setelah dilakukan diskusi yang cukup panjang dari hasil penjelasan dari tim auditor.
Rapat Komisi Fatwa menyepakati bahwa vaksin COVID-19 yang diproduksi oleh Sinovac Life Science Co. Ltd. China.
Yang diajukan proses sertifikasinya oleh PT Bio Farma, hukumnya suci dan halal.
Indonesia memilih vaksinasi sebagai solusi atau jalan keluar untuk mengatasi pandemi COVID-19.
Bahkan Presiden Joko Widodo menargetkan
Program vaksinasi COVID-19 di Indonesia harus benar-benar tuntas selama 12 bulan sepanjang tahun 2021.
Tim Liputan, CNN Indonesia.